Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang.
Gak mau cinta saya kandas di tengah jalan, Jo.

Curiga nggak sama kebutaan Non Mel? Aduh, saya nggak tahu deh, Jo. Soalnya tadi.

Saya ingat Mel pernah bilang ke saya, Pak. Dia bilang Putri itu nggak pantas kuliah di kampus elit seperti Bunga Bangsa. Dan itu buat saya.
Apa beasiswa Putri dicabut dan Pak Raymond ada hubungannya di situ?
Itu sebabnya kan?
Waktu Pak Raymond ketemu sama Putri.
Kalian berdua sama-sama tegang.
Bu Nawang, saya akan jelaskan semuanya.
Kita duduk baik baik ya.
Bu Nawang tinggal dengarkan saya saja.
Gak ada lagi yang perlu dibicarakan, Pak.
Harusnya dari awal saya tahu diri, Pak.
Itu gak berhubungan sama Pak Remon.
Tapi sayangnya saya terlalu buta.
Bahkan saya nggak sadar kalau saya.
Kalau saya udah mengorbankan perasaan anak saya.
Bu Nawang jangan bicara seperti itu.
Bu. Saya nggak mau anak saya diinjek-injek lagi, Pak.
Mau jauhin saya sama Putri.
Saya bisa jelaskan semuanya.
Kita bicara dulu baik-baik ya.
Saya tahu saya salah, Bu Nawang.
Saya jelaskan semuanya.
I promise, Bu Nawang. Bu Nawang.
Kalau lagi di situasi kayak gini.
Rasanya pengen banget gue bisa denger suara hati ibu.
Pengen banget gue tahu.
Apa yang ibu rasain sekarang.
Harusnya kamu gak perlu ngorbanin perasaan kamu.
Put. Tapi.
Ibu cintakan sama Pak Raymond.
Di dunia ini gak ada yang lebih ibu cintai daripada kamu, sayang.
Untuk apa ibu punya pasangan hidup tapi ibu ngelihat kamu menderita?
Ibu sebenarnya cinta sama Om Raymond.
Ibu lebih milih gue.
Dibanding Om Raymond.
Dan ibu ngorbanin perasaannya.
Gue gak boleh kecewain ibu lagi.
Gue akan turutin kemauan ibu.
Kita ikutin taksinya Putri dulu, Riz.
Gue yakin banget sih, Cit.
Mereka pasti pulang ke rumah.
Jadi harusnya kita nggak usah ikutin mereka lagi ya?
Ya tapi gue khawatir aja sama Putri, Riz.
Tapi kita harus tetap tenang.
Lagian Putri tadi kan udah ngeliat kita.
Kalau ada apa-apa pasti Putri cerita dong sama kita.
Kalau kita ikutin Putri ke rumah.
Kalau kita tahu persoalan ini.
Apalagi tadi gue sempet telepon Tante Nawang.
Pas mereka mau berangkat ke Resto Alam Indah.
Lo bener juga, Riz.
Tapi gue kepikiran aja sama Putri.
gue khawatir sama dia
aku udah berpikir sama putri

Dia ketemu sama Om Raymond sama Mel.
Yang jelas-jelas yang suka neken dia.

Lagian gue kesel banget sama gerak-geriknya si Mel tadi.
Gue yakin banget dia itu gak buta.
Kelihatan banget dari caranya tadi ngeliat si Putri.

Kalau itu kita belum cukup punya bukti yang kuat, Cit.

Hasil file rekaman yang kita rekam tadi.
Ada yang bisa ngebuktiin kalau Mel itu nggak buta.

Ran, gini.
Kapan ini Mel datang ke sini?

Tadi lo denger sendiri kan?
Terus nanti kalau misalkan si Mel nggak jadi ke sini gimana?
Kita kan udah persiapin mateng-mateng ini.
Kalau soal itu lo tenang aja, Tak. Gue yakin kok.
Mel gak akan semudah itu untuk cancel rencananya ketemuan sama gue.
Pak Raymond tuh curiga sama rencana kita, Ran.
Kalau gue denger dari bahasanya tadi di telepon.
Gue juga mikir gitu sih.
Tapi justru itu yang gue bingung.
Selama ini bukannya Om Raymond selalu support kalau gue deket sama Mel?
Sekarang kenapa dia malah gini?
Kayaknya dia curiga banget gitu kalau gue deket sama Mel.
Ini gue juga jujur gak ngerti.
Rencana kita buat ngejebak si Mel ini berhasil.
Jadi kita semua ini bisa ngebongkar kebutuhannya si Mel.
Sekarang juga lo kasih tau gue di mana kafenya, buruan.
Gue sih gak peduli ya.
Gak bakal gue dengerin.
Yang penting gue udah ketemu my prince.
Dan gak bakal diganggu lagi sama dia.
Gue yakin banget.
Abis ini My Prince pasti buka hatinya buat gue.
Ingat ya, Pangeran.
Sampai kamu memanfaatin Mel.
Apalagi menjebak Mel.
Tapi gimana kalau dugaan Daddy ternyata bener ya?
Gue gak boleh sampai kena jebakan My Prince.
Gue berharap kali ini lo tulus ke gue, my prince.
I'm sorry, Dad, kali ini gue harus ngeblok nomornya Daddy.
Pak, jalannya bisa cepetan nggak ya?
Mel handphonenya diblokir lagi.
Saya telepon nggak aktif, gimana ini, Jo?
Tenang, Pak Bos, relax.
Jangan panik, jangan panik.
Matamu jangan panik, jangan panik.
Saya langsung dapat dua masalah, Jo, hari ini.
Di satu sisi saya takut Mel dijebak sama pangeran.
Di satu sisi lagi.
Bu Nawang pasti kecewa, Jo.
Kalau aku cerita ke Pak Bos.
Bu Nawang nggak mau ketemu Pak Bos lagi.
Mending aku diem aja.
Gimana ya Pak Bos ya?
Memang dari awal.
Kalau saya perhatiin.
Kisah cinta Pak Bos itu.
Semuanya korban perasaan.
Sekali-sekali aja dalam hidup kamu, Jo.
Kerja sama saya.
Kamu kasih saya solusi yang terbaik.
Yang pinter, yang smart.
Jangan bikin tambah panik.
Apalagi tadi, Jo.
Eros sempat nyinggung masalah.
Mel pernah nekan nekan Putri.
Aduh, gimana ya, Jo?
Saya gak mau cinta saya kandas di tengah jalan, Jo.
Aduh, belum juga jadi udah kandas.
Jangan mikir negatif dulu dong.
Semuanya itu ada solusinya, Pak Bos.
Bu Nawang sama Putri.
Curiga nggak sama kebutaan Non Mel?
Saya nggak tahu deh, Jo.
Soalnya tadi pas.
Myros sama Putri berhadapan langsung sama Mel.
Nah, di situ saya nggak tahu deh.
Kalau Putri curiga apa enggak Mel pura-pura buta.
Saya nggak tahu itu.
Walah walah, Pak Bos.
Kalau sampai Bu Nawang Putri.
Tahu soal kebutaan Non Mel.
Bisa tambah ruyeng, Pak Bos.
Kenapa sih, Sin?
Ya udah kamu hold aja dulu, besok saya tanda tangan.
Ah, ribet banget sih pakai telepon-telepon saya.
Saya lagi sibuk nih masalah urusan hati saya.
Pak Bos jangan sedih gitu dong.
Nanti saya ikutan sedih juga loh.
Diam kamu.